Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Rancaekek, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Albi, sore hari ini seperti apa situasinya di sana?
Ya, selamat sore Putri. Untuk sore hari ini situasi arus lalu lintas di kawasan jalur selatan Jawa Barat.
Ini terpantau ramai lancar, Putri, bisa dilihat di belakang saya.
Ini adalah ruas Jalan Raya Rancaekek dari arah Nagrek yang menuju ke arah Bandung.
Ataupun menuju ke arah tol Cilenyi, Jawa Barat sendiri.
Dan sejak pagi hari tadi sampai dengan sore hari ini memang situasi arus lalu lintas di sepanjang jalur selatan.
Mulai dari lingkar luar Nagrek, lalu Cicalengka, Rancaekek tempat saya berdiri saat ini.
Sampai dengan ke perempatan Cilenyi juga terpantau ramai lancar.
Ada penurunan angka kendaraan yang signifikan jika dibandingkan dengan malam hari tadi.
Yang merupakan puncak arus balik, Putri, yang mencapai lebih dari 238 ribu kendaraan yang melintas.
Dan dari pagi sampai dengan sore hari ini tercatat hanya ada sekitar
Sampai dengan 70 ribu kendaraan saja.
Sementara itu untuk menjaga kondusivitas dari jalan raya yang ada di sepanjang jalur selatan ini.
Sejumlah petugas kepolisian dari Polda Jawa Barat dan juga Polres Bandung.
Masih disiagakan untuk mengatur lalu lintas sampai dengan H+10 Lebaran nanti.
Albi, saya lihat banyak pemudik dengan sepeda motor yang melintas di sana. Apakah ini memang jalur favorit?
Dari data yang kami himpun dari Dinas Perhubungan yang berjaga di kawasan jalur selatan ini,
Dari angka-angka yang tadi saya sebutkan, memang angka paling banyak ini didominasi oleh kendaraan bermotor atau kendaraan roda 2.
Karena jalanan di sini sudah diperbaiki jika dibandingkan dengan tahun lalu.
Dan cenderung lebih mulus, tidak ada lubang sedikit pun.
Sehingga banyak sekali pemudik-pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Karena mayoritas para pemudik yang melintasi jalur ini adalah pemudik-pemudik dari kawasan Bandung.
Ataupun dari kawasan Garut.
Sehingga jalur ini menjadi jalur favorit.
Ataupun jalur satu-satunya untuk melakukan hilir mudik dari Bandung.
Ataupun menuju ke kawasan Garut dan juga Tasik begitu, Putri.
Baik, terima kasih Albi Pratama dari Rancaekek, Bandung, Jawa Barat.